Ya, halo, selamat malam.
Dua hari usai puncak kompetisi politik berlangsung.
Nampaknya situasi dan hiruk pikuk tak kunjung berakhir.
Kami akan ajak Anda untuk mengulas kembali proses dan dinamika politik beberapa waktu terakhir.
Dalam Editorial View, perbarui informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama saya Budi Adiputro hanya di layar Pemilu Terpercaya.
Oke, biar langsung kita akan berdiskusi rangkaian proses politik pemilu yang panjang.
Telah sampai di ujung tempat tujuan.
Kalau bahasa pernikahannya itu sudah resepsi.
Kalau bahasa balapan motor kayaknya sudah sampai garis finish.
Kalau di dunia akademik udah ujian akhir.
Tapi pertanyaannya, apakah ujian akhir ini sekaligus menjadi variable akhir?
Untuk menentukan hasil dari proses panjang politik kita atau masih ada ujian remedial nih?
Jadi bisa mengulang apa namanya kesalahan.
Jadi ada hair kalau bahasa zaman kita sekolah dulu ya.
Yang bisa kemudian mengubah hasil akhir.
Kita akan ikuti proses politik yang menarik pada hari ini bersama para jurnalis senior.
Sudah hadir bersama saya malam hari ini.
Yang kita kumpulkan hari Senin yang lalu.
Selasa lalu ya.
Selasa lalu untuk satu hari sebelum pemilu.
Dan kita akan review lagi.
Kita akan panasi lagi informasi kita mengenai proses politik ini.
Ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo.
Terima kasih Mas Arief sudah mau datang.
Kemudian ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, wakil pemimpin redaksi Detikcom.
Terima kasih, Mas Elvan.
Mas Elvan ini 2 hari ini kurang tidur, Mas.
Jadi kalau agak emosional harus kita apa namanya pahami.
Gitu ya. Kemudian ada Bang Ican Lulembah.
Terima kasih Bang Ican sudah mau kembali datang.
Dan ini bagian baru dari jemaah kita hari ini. Ada.
Mas Teguh Santosa sudah lama nggak ke sini.
Terima kasih Mas Teguh sudah datang ke CNN Indonesia.
Kita akan bicara mengenai pemilu, judul kita pemilu dan problematika di garis finish.
Mas Arief sudah saya kenal.
Ini produser saya lupa.
Mas Arief sudah dikenal belum?
Sudah paling pertama tadi.
Saya mau ke Mas Arief dulu kalau gitu.
karena produser saya lupa saya mau ke mas arief dulu
Kita bicara proses politik ini sudah di garis akhir.
Kita bicara makro dulu nih.
Saya kira begini.
Pemilu sudah berakhir.
Perhitungan sedang dilakukan.
Penghitungan real count itu kira-kira 2 minggu setelah pencoblosan.
Tapi quick count sudah keluar.
Quick count sekarang dipersoalkan.
Tentu saja kita tidak bisa memaksa orang untuk percaya pada quick count.
Pada sains, pada pelaku.
Boleh-boleh saja orang tidak percaya.
Nanti kita mengukur kualitasnya aja dari percaya atau tidak percaya itu.
Yang penting adalah sampai kapan mereka yang tidak percaya ini mau tetap berkeras.
Bahwa bukan itu kok hasil yang kami terima atau kami persepsikan.
Jadi ketika nanti diumumkan secara resmi oleh KPU hasilnya, dia nggak punya pilihan lagi.
Dia nggak punya pilihan lagi.
Kecuali kalau dia mau gugat silahkan.
Tapi gugat juga kan ada masif, terstruktur dan sebagainya.
Kalau itu tidak terpenuhi, maka dia nggak bisa apa-apa.
Juga yang harus jadi perhatian adalah berapa banyak selisih antara kedua kandidat.
Kalau lihat dari yang sekarang itu 8, 9, 10 angkanya kelihatannya agak jauh ya.
Dia akan problematik kalau angkanya itu berada di dalam sampling error.
Nanti bisa gugat-gugatan, bisa membalik yang kalah jadi menang, yang menang jadi kalah gitu.
Jadi sampai di situ sebetulnya nggak ada masalah.
Nah, kedua menurut saya yang harus dicermati publik, media, para pengamat adalah
Apa motif dari satu pihak yang tidak menerima hasil quick count ini?
Apakah ini upaya untuk menekan KPU?
Nah, pertanyaannya kemudian adalah apakah KPU cukup independen untuk bisa bebas dari tekanan itu.
Jadi dia jalan aja dengan lurus kacamata kuda.
Kenapa sampai ada sedikit hipotesa bahwa ini upaya menekan?
Karena begini, sekarang ini selalu yang jadi persoalan adalah ini ada quick count.
Karena nanti itu bisa mempengaruhi KPU.
Jadi ada anggapan seperti itu.
Sehingga bisa saja nanti saya bayangkan adalah kalau hasilnya ternyata sama.
Itu KPU-nya gentar.
Kira-kira gitulah, dengan tekanan, dengan macam-macam. Gitu.
Sama dengan hasil quick count maksud Anda?
Sama dengan hasil quick count.
Kira-kira gitu.
kemudian dianggap berpihak dan macam macem
Dianggap oh ini berarti Berpihak, ini curang dan sebagainya, begitu kan. Berpihak dan macam-macam.
Kalau memang begitu ya sudah gugat saja nanti setelah real count keluar.
Kan ada mekanismenya gitu.
Nah, yang penting menurut saya adalah apakah KPU bisa konsisten, lurus, kacamata kuda.
Dan mengeluarkan hasil seperti apa adanya.
Nah, kalau tidak maka bisa berubah nih nanti.
Dan lebih kacau lagi gitu.
Motif menjadi highlight dan yang menjadi highlight adalah dispute tadi.
Perbedaan pandangan, perbedaan kesimpulan dari dua kontestan calon presiden ini.
Menghadapi atau melihat hasil dari hitung cepat pemilu presiden 2 hari yang lalu.
Sebelum ke Mas Teguh, kita putarkan ini apa sih yang mungkin kita ingatkan lagi kepada masyarakat.
Apa yang menjadi dispute utama dalam 2 hari terakhir?
Yang ada telah memberikan angka yang jelas.
Kalau kemarin saya belum menyampaikan angkanya karena memang masih di bawah 70%.
Masih di bawah 70%.
Tetapi hari ini karena sudah mencapai hampir 100%.
Kami menyampaikan bahwa hasil quick count dari 12 lembaga survei menyatakan Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mendapatkan persentase 54,5%.
Dan Prabowo Sandi mendapatkan persentase 45,5%.
Kita tahu semuanya bahwa yang namanya penghitungan quick count adalah cara penghitungan yang ilmiah.
Yang dari pengalaman-pengalaman pemilu yang lalu.
Akurasinya 99%.
Hampir sama dengan perhitungan real account.
Pada hari ini, saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Berdasarkan perhitungan lebih dari 62%.
Perhitungan real count dan C1 yang telah kami rekapitulasi.
Oke, itu yang menjadi bahan baku dari apa analisanya Mas Ade tadi mengenai perbedaan pendapat yang mencolok.
Yang tentu saja ini tidak hanya sekedar perbedaan pendapat.
Tapi juga punya dampak politik dan administrasi yang akan muncul belakangan.
Mas Teguh, catatan Anda.
Ya, kalau saya melihat begini ya.
Ini pemilu yang kesekian yang kita lakukan.
Dan kalau kita mundur ke belakang sejak tahun 99 itu.
Nanti semuanya akan baik-baik saja.
Nah, tetapi yang kita harus ingat semuanya bahwa demokrasi itu selalu tentang kepercayaan.
Dan harapan kita memang adalah pada proses yang gawang utamanya itu dijaga oleh KPU.
Nah, trust ini menurut saya gini loh.
Kita berusaha untuk memahami fenomena.
Yang disebut fenomena juga adalah cara orang melihat.
Jadi misalnya kita bilang ada orang tidak percaya pada sesuatu.
Yang kita perlu juga mencoba untuk pahami adalah mengapa orang ini tidak percaya pada sesuatu.
Ini kan harus historis ya.
Jadi tidak hanya kita lihat dari tanggal 17, tetapi ada peristiwa-peristiwa lain yang mendahuluinya.
Yang barangkali bagi pihak-pihak yang
Agak meragukan proses pilpres ini bukan cuma quick count-nya.
Itu juga kuat ya.
Kasus di Malaysia misalnya.
Kemudian ya kita menghargai pihak pihak yang terlibat dalam distribusi alat pemilu misalnya.
Ada yang naik gerobak sapi, ada yang nyebrang sungai dan seterusnya.
Kita hargai itu.
Tetapi ada kejanggalan-kejanggalan lain dalam penyelenggaraan.
Ada yang di TPS tidak ada misalnya surat suara buat pilpres.
Ada yang kita lihat, itu kan kita lihat semua lah ya, nggak usah dibahas lagi.
Nah, itu kan juga menjadi variabel penting untuk menumbuhkan kepercayaan.
Kalau soal quick count ya kita semua bisa mengatakan bahwa quick count ini adalah lakukan.
Orang bilang ya kalau gitu nggak usah kita habiskan uang triliunan rupiah untuk menjalankan sebuah pemilihan umum mencari pengganti, mencari pemerintahan misalnya.
Kita cari yang lebih efisien sehingga yang dananya bisa dipakai buat yang lain gitu.
Jadi saya sih mencoba untuk memahami mengapa ada pihak yang tidak percaya pada quick count.
Terutama kalau itu yang dipersoalkan.
Ada dua kubu yang bertarung dan belakangan juga dua-duanya tidak percaya pada quick count. Kedua,
Tapi di luar dari itu saya kira ini masih jauh dari finish kalau saya pikir.
masih jauh dari finish ya
Karena kan baru tanggal 20 ujian remedial tadi ya?
Enggak juga, 22 Mei kan.
Ya, dalam.
Dalam masa-masa ini saya kira semua pihak termasuk kita media.
Juga harus memelototi apa yang ditampilkan baik oleh KPU, baik oleh semua institusi.
Misalnya ya ada hal-hal kecil dan KPU sudah mengatakan memang ada kesalahan input misalnya.
Tapi kan orang juga bisa bertanya, kalau satu ditulis jadi tujuh atau tujuh ditulis jadi satu.
Itu masih bisa diterima sebagai.
Seberapa variable-variable itu bisa mengganggu hasil akhir yang dipercaya banyak lembaga survei?
Ini ada 800 ribu lebih TPS.
Dan sekarang semua orang pasti akan masuk.
Mereka akan bandingkan C1-nya dengan apa yang ditulis di KPU.
Semakin banyak itu terjadi, maka kan tingkat kepercayaan semakin tinggi.
Tingkat ketidakpercayaan semakin tinggi.
Makanya saya sih begini ya, saya tadi pagi ada komunikasi juga dengan komisioner KPU.
Dan memang diakui oleh mereka ada beberapa kesalahan input.
Dan kemudian dikatakan bahwa yang kita jadikan pegangan adalah misalnya hitungan manual.
Yang akan disertai dengan tanda tangan tinta basah gitu.
Nah, kalau memang begitu saran saya daripada yang dimunculkan ini, yang ditampilkan ini memunculkan perdebatan baru yang tidak produktif.
Ya sudahlah, itu dimatikan saja yang di KPU itu, yang kita sama-sama lihat itu.
Toh nanti misalnya dari perhitungan di tingkat kecamatan sampai ke atas, orang akan tanda tangan cap basah.
Dan semua tim juga kanan kiri mereka juga sedang melakukan upaya untuk mencocokkan setiap C1 itu.
Dengan apa yang dikumpulkan oleh masing-masing tim mereka.
Kalau saya hanya melihat begini, kita harus melihat bahwa kedua pihak ini mereka ingin kalah atau mereka ingin menang dengan terhormat.
Dan terhormat di sini adalah jujur kata kuncinya.
Jadi yang menang ingin menang dengan jujur.
Karena ini terkait dengan legitimasi.
Motifnya kalau tadi kalau kata Mas Arief tadi apa namanya bertanya sebenarnya ini motifnya karena ketidakpercayaan kepada lembaga surveinya.
Atau proses variable-variable tadi yang ditemukan bahwa ada kecurangan, ada ketidakberesan dalam proses.
Mas Teguh ditahan deh, kita lanjutkan supaya enak pembahasannya, kami akan segera kembali.
Namanya wartawan harus kasih beberan fakta-fakta yang menjadi halaman editorialnya Mas Teguh.
Tapi yang menjadi penting tadi motif dari Mas Arief.
Katakan sebenarnya motifnya kalau yang Anda baca itu apa?
Apakah memang tidak mau kalah saja?
Atau variabel variabel kecurangan.
Atau hal-hal yang dinilai janggal tadi?
Atau memang meragukan hasil survei?
Seperti apa analisa?
Menurut saya kredibilitas.
Jadi yang tidak percaya itu pasti meragukan kredibilitas lembaga.
Tapi konsumen kalau sudah ragu sama barang bagus, dia kan nggak beli barang bagus juga.
Nah, kenapa orang ragu pada satu barang bagus?
Tentu karena dia punya catatan-catatan yang lain.
Nah, dalam konteks ini misalnya.
Mungkin mereka meragukan independensi justru.
Ya independensi, termasuk independensi KPU.
Jadi kalau misalnya kita bilang.
KPU harus independen, dia harus independen dari semua pihak.
Jangan kita bilang misalnya nanti ada pihak yang mencoba untuk memberikan tekanan tadi ya.
Tapi enggak, ada juga tekanan-tekanan lain.
Tekanan ini kan bentuknya ada yang kasat mata, ada yang tidak kasat mata gitu.
Jadi ada banyak hal lah yang ini pertanyaan soal independensi ini ya.
Saya pikir lebih pada itu dulu orang ragunya ini. Kalau soal
Jadi yang dituduh tidak.
Adil adalah KPU-nya, tapi kemudian lembaga survei jadi kambing hitamnya gitu kan.
Karena quick countnya dianggap berpihak atau punya tendensi lain.
Mas Elvan, ini kita pengen tahu nih.
Panggung depan, panggung belakang, Detik ini kan hadir setiap detik untuk mengupdate informasi.
Panggung depan, panggung belakang ya. Coba kasih kita gambaran yang cukup komprehensif.
Gimana ceritanya?
Apa yang terjadi? Apa yang terjadi menurut Anda? Saking banyaknya informasi itu.
Apa yang terjadi? Hal paling substansial adalah dispute kan?
Terjadi di panggung depan dan panggung belakang yang Anda dengar dan Anda terima informasi?
Paling tidak ada beberapa catatan menarik di Pilpres kali ini ya.
Kalau kita bicara pilpres, buat Jokowi pasti sudah finish kalau kita bicara tentang selesai atau belum.
Buat Prabowo jelas belum selesai, nggak semudah itu, Bung, gitu kan.
Prabowo sampai deklarasi 3 kali.
Gitu loh ya.
dua ribu empat belas bahkan cuma sekali ya dengan sujud syukur dan lain lain
Kali ini sampai tiga kali.
Dua kali deklarasi tanpa ada Sandiaga.
Dengan banyak sekali isu di belakangnya.
Banyak yang bertanya juga kenapa Sandiaga yang setiap hari lari gitu.
Dia kan seorang runner ya, lari.
Itu juga muncul pertanyaan dan banyak sekali isu lah sampai.
Di pagi waktu pencoblosan pun masih cukup semangat ya, Bang.
Elvan ya.
Itulah kemudian muncul banyak pertanyaan.
Sampai akhirnya yang ketiga kalinya menyatakan menang, muncullah Sandiaga.
Dengan wajah yang memang lelah sekali gitu.
Seperti habis sesuatu yang sangat berat.
Kata banyak orang BPN dan TKN itu karena memang tekanannya sangat tinggi.
Cuman tentang Prabowo yang menyatakan dia deklarasi itu kan juga banyak yang menyatakan banyak isu di dalamnya.
Ada yang menyatakan memang Prabowo fight pokoknya sampai MK, sampai tuntas, sampai real count.
Sisi lain ada yang menyatakan bahwa memang Prabowo ini hanya menjaga moralitas tim.
Menjaga darah itu tetap mendidih.
Karena biar semangat partai ini tidak pudar.
Begitu kalah kan terus kendor.
Prabowo tidak ingin seperti ini.
Tentang pileg ada beberapa catatan unik juga yang nggak kalah seru juga.
Yang jelas perolehan suara Gerindra naiknya juga tidak signifikan.
PDIP pun begitu.
Yang unik sebenarnya PKS.
Yang orang di semua survei bilang dia tidak lolos, dia ternyata masuk.
Dan kemudian sayangnya di DPR masih ada, ya saya bilang sayangnya ya.
Karena saya berharap pemilu ini menyederhanakan parpol.
Ternyata masih ada 9 yang diprediksi akan lanjut.
Masalah pileg itu nanti akan kita bahas.
Tapi itu cerita-cerita menarik.
Menurut Anda ada di dua kubu sendiri drama apa yang paling menarik?
Bung Elvan yang Detik capture atau yang selama ini tidak di capture tapi diharapkan bisa dibuka di forum ini?
Saya kira ada beberapa hal unik yang saya amati gitu.
Saya lihat gitu tentang quick count.
Kita tahu semua lembaga survei melakukan quick count.
Beberapa di antaranya konon didanai oleh 02.
Ya kan beberapa konon.
Kemudian ada juga real count juga internal, internal, internal lah.
Itu semua mendeklar hasilnya.
Hasilnya yang paling tipis Puskaptis itu cuma menang 0-1, tapi selisihnya sedikit sekali lah.
Menang 01.
Ya, tapi menang 0-1 sisanya sedikit sekali.

Di sini untuk catatan pada tahun 2014 memenangkan Prabowo Kali ini dia tidak memenangkan.
Nah, beberapa lembaga lain seperti, ya saya nggak usah nyebut lah ya.
Hampir semua memenangkan 01.
Itu paling dekat setelah Puskaptis.
Dari hasil itu selain survei internal BPN dan yang tadi saya sebutkan itu ya memenangkan.
Tapi sekali lagi itu kan belum real count ya.
Saya pikir semua orang akan menunggu real count.
Yang menarik hari ini ketika.
Ketika sudah muncul hasil quick count.
Itu orang-orang tuh beramai-ramai untuk segera udahlah cebong kampret selesai dan lain-lain.
Mereka pengen cepat satu gitu.
Di sisi lain sepertinya di 02 sepertinya masih akan terus mencoba untuk.
Cuma saya yakin sekali sih dari yang menarik lagi dari pernyataan Pak Prabowo.
Bahwa menegaskan bahwa tidak akan pernah menempuh jalan inkonstitusional.
Dan itu sih luar biasa sih.
Aroma aromanya ada atau gimana?
Sampai akhirnya Pak Prabowo memakai diksi itu untuk meyakinkan.
Saya kira beda sih situasi hari ini dengan 2014 ya.
Hari ini situasi walaupun persaingan ketat sekali mendekati pilpres.
Hasil quick count yang jaraknya cukup renggang, cukup jauh itu juga membuat situasi mungkin.
Terasa lebih tenang lah ya.
pilpres kali ini tidak seperti dua ribu sembilan belas
Lebih tenang tapi juga tidak tenang karena dua-duanya mengklaim kemenangan.
Yang bicara wakil pemimpin redaksi Detikcom, kita yakin memang tenang.
Ini sekedar dispute saja atau ada problem demokrasi yang jauh lebih substansi ini?
Gini, jangan lupa masyarakat kita kan tidak sepintar mereka ini semua nih.
Jadi jangan kita membandingkan mekanisme akademik di sini dengan di tempat lain gitu.
Itu satu hal.
Kedua, memang ini mekanisme akademik, bukan mekanisme politik.
Jadi biasa saja dia jalan terus dengan relnya dan tidak boleh diganggu.
Sama dengan media memberitakan sesuatu kan, kalau begitu diganggu ruang redaksi itu pasti akan kacau.
Kan kira-kira gitu.
Nah, saya kira harus dihargai, semua upaya-upaya akademik harus dihargai dan itu bukan cuma kali ini kan kita lakukan.
Jadi saya kira ini satu hal yang harus kita anggap sebagai kemajuan.
Memang ini dibuat karena di negara-negara tertentu, negara berkembang biasanya ada semacam distrust.
Pada pelaksanaan pemilu.
Sehingga mungkin yang paling kita ingat dulu zaman Comelec dan Namfrel di Filipina ya.
Itu betul-betul masyarakat bekerja dan membantu NAMFREL, National Movement for Free Election, untuk menandingi Commission on Election yang ada di Filipina.
Dan quick count jadi salah satu.
Salah satunya adalah hitung cepat. Itu.
Itu sejarah awalnya quick count.
Nah, dengan demikian maka menurut saya memang.
Menarik apa yang dikatakan juga oleh Mas Teguh tadi.
Mas Arief mengatakan quick count ini kan sesuatu yang mestinya kita terima dengan begitu relax gitu ya.
Sebagai kemajuan dari pengetahuan.
Tapi memang dia tidak punya tautan konstitusional.
Jadi memaksakan dua hal ini bertemu memang agak sulit.
Jadi menurut saya ini biarkan seperti rel yang berjalan bersisian gitu.
Dalam tradisi demokrasi di mana pun termasuk di Indonesia dari pemilu ke pemilu.
Quick count memang sangat presisi dengan hasil.
Dan itu kemudian dipercaya sebagai hasil yang bisa.
Saya tidak akan mempersoalkan hasilnya.
Jadi saya ingin dudukan bahwa begini.
Apa yang terjadi itu selalu tidak dalam sebuah ruang kosong gitu.
Misalnya membandingkan waktu pertama kali 2004 ada quick count.
Saya kira PDIP, Ibu Mega dan para pendukung juga shock betul itu.
Dalam beberapa jam tiba-tiba sudah kalah gitu.
Nah, saya kira lebih baik kita tenang saja.
Membiarkan dua mekanisme bekerja.
Kita simpan hasil quick count itu di memori untuk sementara.
Dan biarkan mekanisme yang paling resmi, yaitu hitungan yang dilakukan oleh KPU ini.
Kita ini bukan hanya pemilu dengan masa kampanye yang panjang.
Masa penghitungan suaranya juga terlalu panjang.
Kenapa? Ini berat loh.
Satu, masyarakat sudah didera oleh informasi yang bertalut.
Talus setiap hari 24 jam selama 7 bulan.
Terus sekarang menunggu lagi waktu yang terlalu panjang sampai berapa Mei?
Mei? 22 Mei kalau tidak salah.
Kenapa nggak seminggu misalnya? Kenapa nggak 3 hari?
Kan bisa dibuat semacam penghitungan elektronik gitu.
Kalau pencoblosannya tidak elektronik.
Itu problem lain yang nanti mungkin akan kita bahas.
Tapi kini kita bicara mengenai sakit kepala yang harus kita minum paracetamolnya ini.
Ini seperti apa paracetamol apa yang perlu kita minum?
Dan bagaimana kita bisa melihat ini dengan jernih.
Mas Arief nanti akan saya minta pendapatnya.
Tapi kita akan break dulu. Kami akan segera kembali.
Oke, Mas Arief, catatan Anda nih.
Ya sekali lagi ya, bahwa apa pun ada perhitungan real.
Ada penghitungan quick count dan itu punya pertanggung.
Jawabannya sendiri.
Dan silakan orang mau percaya boleh, tidak percaya pun boleh.
Bahasa normatifnya kan tentu saja kita akan menunggu hasil real.
Tapi kalau kita melihat proses politik yang terjadi di depan mata dengan tradisi demokrasi kita yang percaya.
Ini orang dibikin deg-degan terus sampai tanggal 20 Mei, ya kan?
Panjang memang menunggunya.
Tapi ya memang nasib bangsa kita kan begitu. Kita tuh.
Demokrasinya tuh alot gitu ya.
Kalau kita baca sejarah kan sejak tahun 45 itu kan alot sekali proses politik.
Alot dan tertatih-tatih.
Ya tertatih-tatih nggak apa-apa gitu loh.
Itu memang udah bagian dari curse-nya kita gitu.
Kutukan terhadap kita tuh ya begitu.
Jadi buat saya udah kita tunggu aja.
Yang penting adalah kedua kandidat dan para pendukung bisa menahan diri untuk tidak melakukan hal-hal yang inkonstitusional.
Indikasinya sudah ada nggak Mas Arief? Tercium atau memang masih jauh?
Misalnya ada ajakan untuk membakar Jakarta gitu kan.
Tapi kemudian terklarifikasi bahwa itu dipelintir.
Videonya di edit kan.
Ya, yang hal-hal yang seperti itu gitu.
Ajakan untuk bikin masa, mengingatkan kembali pada pilkada DKI dan seterusnya.
menurut saya itu nggak usah
Dan belum tentu dari dua pihak yang sedang.
Betul. Oh iya, di dalamnya itu bisa Penumpang gelap. Ada pihak ketiga ya.
Tidak hanya di rumah tangga.
Di sini memang Budi, menurut saya sikap tegas dan bijaksana dari penegak hukum jadi penting.
Bagaimana dia mengukur ini?
Ini tensi udah cukup sampai mana?
di keempat kelima
Tapi tentu saja Mas Arief, kalau kita tetap menunggu proses politik pada bulan Mei nanti itu kan masih lama.
Tapi ini kan ada proses jangka pendek yang kita nggak tahu ini akan seperti apa.
Proses politiknya ada dua klaim seperti ini.
Bagaimana dengan akses ke demokrasi, ke politik?
Kalau saya boleh melanjutkan.
Selasa kita bersama-sama juga di sini dengan Mas Elvan dan.
Kita membahas bagaimana KPU harus muncul terus menerus.
Karena kan harus ada yang mandu gini.
Dalam kegiatan pemilu.
Tidak ada otoritas di muka bumi Indonesia ini yang paling berkuasa kecuali KPU.
Nah, jadi dia harus muncul kalau perlu tiap jam atau tiap 2 jam.
Untuk mengatakan hal-hal yang barangkali berkembang.
Daripada berkembangnya di mana-mana.
Lebih baik dikanalisasi menjadi pernyataan ofisial.
Kalau kita anggap ini tidak usah kita sebut darurat.
Tapi ini kan masalah yang betul-betul serius.
Apalagi sebelumnya ada berbagai macam hal.
masalah serius itu dugaan dugaan apa
Dugaan kecurangan dan lainnya.
Kan terasa di media itu betapa kedodorannya KPU yang sekarang.
Mungkin karena mereka punya beban menyelenggarakan pemilu yang serentak ini.
Dalam hal itu menurut saya kita mesti kasih catatan juga.
Ini pemilu paling rumit loh. 192.
Juta pemilih pada hari yang sama memilih lima kertas suara.
Dan itu penghitungannya kita tahu semua sampai malam.
Bahwa tadi Mas Teguh mengatakan.
Atau bukan kecurangan lah.
Salah input dan sebagainya.
Itu sangat mungkin terjadi.
Sangat mungkin terjadi.
Dan karenanya mekanisme gugatan ke Mahkamah Konstitusi nanti.
Atau protes itu harus dibuka lebar begitu.
Yang saya harus beri catatan adalah jangan sampai.
Hal-hal contoh-contoh kecil yang terserak ini.
Kemudian cepat-cepat digeneralisir ke atas.
Diabstraksi ke atas.
Seolah-olah ini semua nggak benar.
Jadi apa pun nanti keputusan KPU.
Pokoknya KPU itu salah.
Itu yang menurut saya harus semua pihak harus menahan diri.
Kalau ada kesalahan.
Oke, kita cek di mana.
Media akan punya peran.
Nah, itu catatan lain.
Saya setuju Elvan.
Memang harus muncul untuk menjelaskan.
Publik itu harus muncul terus menerus.
Kadang-kadang kita ini lupa melepaskan kacamata.
Combative lens kita itu.
Jadi kita kalau lihat orang sedang berproses begini.
Kita tanpa sadar berpikir ini clash nih ujungnya.
Ya, sehingga akhirnya kita semua tanpa sadar tuh secara alamiah.
Pikiran kita sendiri untuk clash.
Saya kan di hari pencoblosan siang itu.
Saya dapat kesempatan ketemu dengan Prabowo Subianto.
Ikut bicara dengan dia.
Dan hal pertama yang disampaikan adalah.
Tidak ada yang namanya pengerahan massa yang ujungnya adalah kekerasan.
Saya sudah sampaikan.
Menurut dia nih.
Saya sudah sampaikan ke kawan-kawan di bawah.
Karena rumahnya kan ramai sekali.
Ruang tamu, kemudian ruang kerjanya.
kemudian lantai dua saya ketemu di lantai dua
Itu dia sampaikan pertama kali.
Ada juga Sandi misalnya di situ.
Sandi memang lemes.
Karena dia puasa hari itu.
Ya ujungnya memang dia akan capek lah setelah sekian titik yang dia lalui itu.
Ini kan juga pekerjaan untuk mengetahui ada apa di dalam. Gitu.
Seberapa banyak kita yang bisa masuk ke dalam.
Dan kemudian mengetahui dinamika di dalamnya.
Nah, sebagian besar mengambil asumsi-asumsi dari luar pagar.
Ketika mereka keluar, saya waktu yang jumpa pers pertama saya ada di situ.
Kemudian sampai sore ya saya pulang lah ya.
Kita istirahat juga, ada kegiatan lain.
Dan saya berkunjung ke salah satu.
Anda surprise apa enggak dengan klaim kemenangan 60 sekian persen?
Itu malam saya nggak ikuti apa perdebatannya.
Tapi ada input memang masuk dari kanan kiri yang saya nggak bisa ceritakan juga.
Jadi saya pikir ini kan proses ya.
Jadi kalau misalnya tadi Budi katakan paracetamol.
Nggak ada paracetamolnya.
Kita sudah makan paracetamol itu sejak 8 bulan lalu.
Jadi kita sudah imun, kita jalan aja.
Ya, saya setuju tadi dengan paralel aja yang akademik akademik.
Jadi nggak ada dampak secara politik, secara buat demokrasi.
Saya sudah katakan ini bukan pemilu pertama kita.
Ini bukan kali pertama kita melihat tokoh-tokoh kita saling saut-sautan. Santai saja harusnya ya.
Saya sih masih percaya itu.
Kita ini bukan Turki.
Kita ini tidak pernah ada yang apa, yang istilahnya itu apa?
Tidak pernah ada partai berkuasa absolute majority di sini.
Tidak ada bom mobil meledak seperti Pakistan atau India.
Jadi akan banyak kompromi. Itu harus kita hargai.
Kedua belah pihak juga memikirkan 5 tahun ini akan ada apa dan seterusnya. Kita
Berita-berita di lapangan gimana?
Melihat grassroots terutama ya, Mas.
Lapangan.
Jadi kan isu itu mengalir, saya bicara begini.
Jadi selain media memberitakan situasi terkini itu yang.
Yang sangat kencang adalah hoax.
Hoax itu lebih kencang beredarnya dan lebih gawat setelah quick count itu keluar.
Jadi yang kena itu semua pasangan calon kena.
KPU juga kena gitu karena.
Kemudian masyarakat ditakut-takutin gitu.
Banyak sekali termasuk gambar-gambar kemaluan di masjid segala macam.
Itu seperti kita nggak pernah tahu siapa yang melakukan.
TV dirusak-rusak juga ada tuh ya.
Kayak gitu ada.
Banyak isu beredar.
Bahkan ketika misalnya Prabowo tidak bersama Sandi deklarasi pertama dan kedua.
Isu itu hoaxnya itu kejam sekali.
Sampai beredar katanya Sandiaga diusir segala macam.
Ya memang dibantah gitu kan.
Dalam hati saya Prabowo itu sudah berubah.
Dari debat terakhir dia, dia itu sudah sangat tenang.
Tidak ada kemarahan dalam setiap pernyataan Prabowo itu sudah berubah.
Makanya saya pikir masa sih terjadi ketegangan kayak gitu di
Tapi kan kewajiban media mengklarifikasi informasi.
Saya jadi setuju sama Evan ketika dia mengatakan bahwa mungkin tensi dari kubu 02 ini dibikin untuk dengan motif.
Bahwa untuk memelihara spirit dari organisasi gitu.
Kalau itu ya udah.
Kita mesti terima dengan senang-senang saja.
Yang penting relax.
Yang penting tidak ada sesuatu yang inkonstitusional.
Dan cerita dari Mas Teguh tadi yang mengatakan bahwa mereka tidak akan membuat pengerahan massa.
Lalu ada pidato Prabowo bahwa tidak ada hal lain konstitusional.
Artinya juga nggak ada yang bisa, nggak ada yang harus ditakutkan.
Bahwa ini ada perang urat saraf, ya udah biasa.
Gitu. Jadi tidak percaya quick count itu juga hal yang sangat biasa menurut
Dalam demokrasi kita ya. Oke.
Dan yang melakukan hitung cepat tenang aja, tenang saja.
Kan tetap dia bekerja melakukan hitung cepat.
Budi tetap membantu acara bincang-bincang.
Hidup ini indah gitu. Tapi kalau kita bicara Gak usah terlalu mikirin.
Masyarakat ini masalah elit aja ya Mas Teguh ya?
Nah itulah kadang-kadang kita kadang-kadang ada rumors.
Ya, ada rumors.
Apa sih tugas kita?
Kan kita pernah bicara di sini ya.
Ini kan semesta ini penuh dengan rumors.
Penuh dengan hoax.
Tapi kan bertanya saya kan barangkali tidak cukup.
Karena ketika si Fulan memberikan jawaban.
Kita yang mendengar jawaban juga sudah punya prejudice tentang dia.
Nah, cara terbaik apa ya?
Oh, ada Sandi di situ.
Siapa yang ngusir dia?
Gak ada yang ngusir dia.
Oh, dia lelah.
Saya tanya kenapa?
Ke orang ya.
Dia puasa hari itu.
Saya kira saya tidak ingin capek untuk mengingatkan kembali.
Hoax itu akan tumbuh, akan berkembang.
Jika tidak ada yang memimpin dalam.
Kalau saya membayangkan itu ada semacam media center yang bekerja terus menerus di KPU.
Lagi-lagi KPU harus tampil sebenarnya dalam mengatasi dispute dan juga.
Apa iya harus RMOL, Tempo atau Detik yang harus melakukan? Ya kan enggak.
Saya itu tadi pagi sampai tanya ke komisioner soal salah input itu.
Saya juga nggak mau jadi korban hoax.
Saya tanya langsung ke komisioner ini, yang saya tanya ini.
Dan dia bilang, iya memang ada salah di sini, salah di sini, salah di sini.
Kita pakai yang manual.
Oke, kita asumsikan saja kita sudah punya presiden terpilih.
Memang dua-duanya mengklaim presiden terpilih.
Tapi CNN Indonesia dan Transmedia sendiri bekerjasama dengan lima lembaga survei yang kesemuanya kebetulan atau nggak kebetulan memenangkan Joko Widodo dan Maruf Amin.
Detik.com sudah mewawancarai secara eksklusif detik com lagi.
Presiden petahana Joko Widodo. Kita akan hadirkan cuplikan wawancaranya usai jeda.
Tetap bersama kami.
Kita harus move on supaya masyarakat punya perspektif yang lain.
Tadi masalah-masalah dispute, persoalan administrasi kepemiluan tentu saja sudah kita soroti.
Tapi yang menarik adalah presiden terpilih versi hitung cepat sudah berhasil diwawancari oleh detik.com.
Mas Elvan nanti akan punya ceritanya, tapi kita akan ajak Anda untuk melihat cuplikannya.
Itu sesuai yang Bapak hitung-hitung dengan tim atau di bawah sedikit? Enggak, Memang.
Memang di bawah, memang di bawah.
Tapi ya semuanya kita bersyukur, alhamdulillah.
Tetapi yang lebih penting, pemilu, pileg, dan pilpres yang mengelola, kita ini apa, KPU ini mengelola 800 ribu TPS.
Itu berjalan dengan baik, berjalan dengan aman.
Tidak ada insiden-insiden yang berarti.
Kematangan kita dalam berpolitik, kedewasaan kita dalam berpolitik semakin baik.
Meskipun ada riak-riak kecil di luar negeri ya.
Ya biasa, kita ini mengelola, KPU itu mengelola 800 ribu TPS, baik di dalam negeri maupun yang ada di luar negeri.
Kalau ada satu dua yang sedikit kurang ya kita maklumi.
Negara sebesar ini.
Dengan pemilih 190-an juta pemilih, ini bukan sesuatu yang mudah.
Pak? Oleh sebab Ada rencana bertemu sejumlah tokoh, misalnya rival Bapak terdekatlah Pak Prabowo, naik kuda bareng lagi?
Oleh sebab itu, sekali lagi saya mengajak kepada para elit, masyarakat ini sudah rampung ya sudah kok.
Mereka tuh kita lihat di bawah juga sudah rampung, selesai sudah.
Rukun kembali, kemudian menjalani kehidupan sehari-hari seperti biasa.
Tetapi yang elit ini kadang-kadang malah tidak memberikan contoh.
Oleh sebab itu saya sudah mengutus seseorang untuk bisa bertemu kembali dengan Pak Prabowo, dengan Pak Sandi.
Yang seperti sudah sering saya sampaikan bahwa persahabatan kami itu jangan sampai putus gara-gara pilpres.
Ada tiga poin penting yang saya bisa rangkum dari wawancara Mas Sudrajat dengan Presiden petahana tadi.
Yang pertama, tidak sesuai ekspektasi angka yang disebut oleh hasil dari pemilu ini.
Yang kedua, elit-elit tidak memberi contoh.
Yang ketiga, presiden petahana akan segera mengirimkan utusan untuk bisa merekonsiliasi.
kita lihat dulu yuk peta kemenangannya jokowi versi beberapa lembaga survei yang bisa kita lihat dalam beberapa wawancara
Peta kemenangannya Jokowi versi beberapa lembaga survei yang bisa kita lihat dalam beberapa.

Di mana Jokowi Maruf Amin menang, yang biru di mana peta di mana Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno menang.
Yang atas Lingkaran Survei Indonesia, yang bawah Kedai Kopi.
Saya mau ke Mas Arief dulu. Apa yang Anda lihat dari wawancara presiden hasil pemilu dengan peta ini?
Saya perhatikan ya tidak ada perbedaan yang signifikan hasil pemilu versi quick count 2019 dengan hasil real.
range perbedaan antara peta ini dan peta ini saya perhatikan tidak ada perbedaan antara peta ini dan peta ini
range perbedaan antara peta ini dan peta ini saya perhatikan tidak ada perbedaan antara peta ini dan peta ini

Dengan pekerjaan yang begitu besar yang sudah dikerjakan, infrastruktur yang digadang-gadang, dan sebagainya.
Apakah benar karena kampanye negatif?
Atau hoax atau fitnah yang selama ini mendera dia.
Atau ada hal-hal lain.
Nah, kalau dilihat dari angka di sini memang.
Daerah-daerah, Anda lihat juga konfigurasi politik di daerah juga tidak banyak berubah dari Saya kira yang merah,
Kalau kita lihat ke Jawa itu, Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Itu 01 mendapatkan suara yang lompatan yang lumayan sangat tinggi menurut saya.
jauh lebih tinggi dibandingkan dua ribu empat belas
Kenapa menurut Anda?
Saya duga karena mengantisipasi pindahnya headquarter atau kantor pusat.
Dari tim pemenangan Prabowo ke Jawa Tengah.
Waktu itu sebetulnya pindahnya ke Jawa Tengah itu berkaca dari naiknya suara Sudirman Said dalam pilkada.
Yang sebetulnya tidak diperhitungkan.
Tiba-tiba dia dapat 40%.
Ada optimisme dari 02 bahwa Jawa Tengah bisa kita kuasai.
Kami pernah menulis khusus soal itu.
Jadi dipindah dan begitu dipindah.
Maka 01 akan bekerja dengan sangat intensif.
Dan itu.
Terlihat di sini, 70-an% menang gitu.
Tapi yang di tempat-tempat yang lain sudah bisa kita diprediksikan.
Hampir seluruh Sumatera itu 02 menang.
Ya, saya udah keliling ke mana-mana.
Kita lihat memang.
Selasa kemarin saya sudah katakan.
Di daerah-daerah yang kita lihat dia menang.
dan katanya tidak banyak perubahan dibanding dua ribu empat belas
Betul, dan jangan lupa.
Kunci kemenangan itu ya ada di Jawa.
Jawa adalah kunci itu betul.
Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Dan.
Barat dan Banten.
Seperti kita prediksikan sejak awal.
Bahkan sejak ketika Jokowi menunjuk Ma'ruf Amin sebagai kandidat wakil presiden.
Kita sudah mengatakan bahwa ini nggak nolong sebetulnya ini.
Jawa Barat sama Jawa Banten.
Bang Ican, melihat peta seperti ini.
Melihat Jokowi yang tidak terlalu happy sebenarnya dengan perolehan suara.
Ya, ada dua hal.
Pertama kita anggap ideologis gitu ya.
Bahwa memang di daerah-daerah yang Jokowi kalah itu.
Rata-rata relatif lebih Islam.
Islam politik lah ya.
Dan itu ada bekas dari 98.
Yang kedua, bisa juga dilihat sebagai kritik terhadap pembangunan yang tidak decentralized.
Jawa sentris maksud Anda?
Ya, bisa begitu.
Kan begini, dari dulu juga yang namanya suara-suara dari luar Jawa.
Dan jangan lupa secara politik.
Jawa Barat itu dianggap luar.

Sehingga ini bisa dibaca sebagai kritik terhadap pembangunan yang belum.
Belum banyak bergerak ke luar Jawa.
Mungkin bisa dijelaskan oleh ekonom nanti.
Berapa uang berputar di Jawa.
Apa yang terjadi dengan tol yang dibikin dan segala macam.
Dan itu kalau saya tanya riset kecil-kecil.
Saya tidak berani bilang ini riset.
Tanya-tanya saja teman-teman saya yang katakanlah tinggal di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Mengatakan saya lebih puas.
Karena bisa lebih cepat mudik.
Atau pulang ada keluarga sakit dan segala macam.
Nah, yang di luar mengatakan kami berat sekali.
Memang ekonomi makro tumbuh, tapi di bawah kami berat gitu loh. Jadi.
Jadi dua hal ini yang barangkali.
Jadi sama sekali tidak surprise dengan hasil.
Dan juga kalau kita lihat konfigurasi peta elektoral di masing-masing provinsi ini ya.
Kita akan lanjutkan diskusinya.
Mas Elvan udah nggak tahan, udah di kerongkongan ini suaranya pengen keluar.
Tapi kita akan kasih kesempatan Mas Elvan.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Oke, jadi tadi kita bicara pilpres.
Saya pikir saya lebih suka bicara politik, faktor politik.
Ketimbang faktor pembangunan keberhasilan seorang petahana.
Di dalam rilis survei ada rilis soal bagaimana masyarakat menilai Jokowi berhasil atau enggak.
Selalu buka halaman elektabilitas.
Yang menarik dari saya adalah Jokowi kalah di Banten dan di Sulawesi.
Jokowi punya wakil cawapres dari Banten, ya kan?
Dia punya wapres dari Sulawesi.
What happened? Apa yang terjadi?
Kejutan terbesar ada di Sulawesi gitu.
Karena itu juga kan kandang Golkar juga.
Maksudnya ada Pak JK di situ yang sangat powerful.
Di Sulsel juga kalah ya Mas Irfan.
Di Sulsel juga kalah.
Jadi.
Itu adalah pergeseran-pergeseran yang ini ke kubu Prabowo dan lain-lain.
Saya kira tadi apa perolehan suara seperti itu sebenarnya tidak menyenangkan untuk Jokowi.
Mungkin ya saya salah ya.
Tapi menurut saya itu tidak seperti ekspektasinya Pak Jokowi.
Atau dia menjadi presiden sipil yang pertama kali menang dua periode.
Dengan perolehan suara yang melebihi Pak SBY.
Itu akan sangat keren untuk Pak SBY kan 70. Ketika kita melihat.

Sulawesi misalnya yang mayoritas biru ini.
Endorser endorser utama Pak JK masih menjadi salah satu endorser utamanya presiden petahana.
Tapi nampaknya tidak ada perubahan yang cukup signifikan gitu ya, Mas Teguh.
Kok saya selalu melihat tadi itu sudah disebutkan, Jawa adalah kunci.
Jadi memang.
Meskipun ada yang banyak yang swing ke Prabowo menurut Anda ya, daerah-daerah.
Tapi kan tetap karena jumlah pemilih di tengah dan di timur ini kan luar biasa.
Apalagi sekarang misalnya kalau kita mendengar hasil quick count itu kan.
Dia sampai 60 lebih ya, ada yang 70 bahkan katanya.
Jadi terlalu tinggi.
Nah, dan saya juga cenderung sepakat bahwa ketika 02 mengumumkan perpindahan ke Semarang.
Itu justru menjadi semacam sinyal alarm bagi 01 untuk juga memfokuskan gerakannya di Jawa Tengah.
Ini sama seperti ketika survei dari Kompas muncul.
Itu juga seperti Alram juga, baik 01.
Dan memang kalau kita lihat sejak apa namanya sebelum menuju ke hari H.
Kan belum pernah ada memang survei memperlihatkan elektabilitas 02 yang melampaui 01.
Itu belum pernah ada.
Jadi yang tadi itu ya, perpindahan ke Solo misalnya, ke Jawa Tengah itu.
Kemudian juga survei yang memperlihatkan 02 mendekati 01 itu juga alarm gitu.
Nah, hal yang lain juga kita mesti lihat misalnya.
Di Jawa ini ya memang saya setuju juga bahwa ini kan Mataraman ya.
Beda sama Banten dan Jawa Barat yang dianggap berbeda.
Saya kira memang masih ada faktor kemenangan ya terutama partai pendukung utama PDIP di kedua ini.
Dan faktor Ma'ruf sendiri tidak banyak membantu untuk bisa.
Maruf kita sudah pernah bahas kan? Kita sudah pernah bahas. Kayak gitu ya.
Sepertinya pilpres ini hasil quick count paling nggak itu juga membuktikan.
Bahwa politik identitas itu tidak ada efeknya.
Tidak laku. Yes. Itu juga Anda lihat Mas Arief, politik identitas ke lebih ke nggak punya.
Untuk mengatakan tidak sama sekali kok ya enggak ya. Menurut saya pasti ada lah.
Berapa persen barangkali nggak, memang betul tidak terlalu besar.
Karena kalau kita tanya kepada 01 kenapa perolehan suaranya kurang lebih sama dengan 2004.
Meskipun sudah jadi incumbent 4,5 tahun, maka mereka akan jawab ya karena kami diserang dalam hal politik identitas.
Fitnah-fitnah yang kita semua udah tahu begitu.
Tapi apakah itu menjadi faktor utama? Saya ragu.
Yang menjadi faktor utama menurut saya adalah persepsi publik terhadap pembangunan.
Yang ternyata tidak ada di luar ekspektasi dari kubu 01.
Kubu 01 kan selalu mengatakan bahwa kami sudah melakukan pembangunan infrastruktur dan sebagainya.
Yang sering dilupakan adalah infrastruktur adalah proyek jangka panjang.
Sementara yang jangka pendek dan jangka menengahnya.
Baru belakangan ada dana desa, itu juga nggak sepenuhnya efektif dan seterusnya. Jadi.
Jadi buat pemilih melihat hasil pembangunan gedung, jalan tol, jembatan dan sebagainya, ya itu tugasnya pemerintah.
Kira-kira dia katakan begitu kan? Itu tugasnya.
Meskipun peresmiannya dikebut sebelum pemilu.
Betul, dan mereka mengatakan ya udah begitu. Jadi memang efeknya menurut saya kurang dan inilah yang terjadi.
Apakah efek pilpres ini juga banyak membantu konfigurasi di pemilu legislatif?
Ini menarik kalau kita melihat konfigurasi partai-partai politik, boleh ditampilkan nggak?
Ini 5 menit terakhir dari kita akan kita bahas mengenai partai politik, bagaimana konfigurasinya.
Nah, ini dia hasil quick count pemilu legislatif dari Lingkaran Survei Indonesia.
Kurang lebih konfigurasinya di hampir semua lembaga survei melakukan quick count seperti inilah.
Catatan Anda, Bang Ican gimana? Apa yang paling mengejutkan dari konfigurasi ini?
Saya pernah melihat bahwa survei sebelum pemilu partai-partai bernuansa Islam.
Seperti P3, PAN, PKS, PKB itu anjlok. Bahkan ada yang tidak lolos threshold.
Tapi waktu dia dimasukkan dalam dapil, dia menguat. Nah, ini juga sama.
Sebelum pemilu saya kira semua orang mengatakan suara-suara dari partai-partai ini kita bahas ini juga.
Bahwa suara mereka itu nyaris hilang, bahkan P3 dianggap akan lewat.
Ini saya kira kembali ke biasa dan ini menunjukkan bahwa relatif pemilih-pemilih di partai-partai lama ini sudah stabil.
Nah, tapi saya ingin menambahkan aspek yang terkait dengan pemilihan itu.
Mungkin kita mulai pikirkan bagaimana melihat basis pemilihan kita itu tidak sekedar popular votes.
Tapi juga menjangkau apa yang disebut sebagai regional vote atau electoral vote.
Tapi nampaknya ada defisit dari hasil survei belakangan ini yang hasilnya terutama bagi partai pemenang pemilu ya.
PDI Perjuangan tetap ada di atas, tapi kemudian ada defisit yang cukup banyak. Mas Teguh, catatan Anda?
Kalau Gerindra mereka mestinya juga ya ini kalau misalnya mereka versi mereka menang ya harapannya Gerindra lebih tinggi.
Nah, P3 ini yang menarik ini.
P3 catatan Anda ya.
Saya agak senang P3 bisa bertahan ya. Agak senang.
Dan saya kira salah satu faktornya juga begitu Romi ditangkap, ini jadi alarm juga bagi kawan-kawan P3 itu.
Untuk kerja keras, untuk kerja keras.
Bisa selamat.
Partai-partai baru menurut anda seperti apa?
Kalau partai baru memang ya mereka tenggelam ya, saya kira tenggelam.
Karena dalam koalisi di masing-masing itu.
Partai lama yang tenggelam juga nih, yang sudah dibayangkan.
Itu karena konflik internal yang berkepanjangan.
Ya, Tapi kan PBB kemarin nggak ada di parlemen.
Kalau Hanura saya kira karena konfliknya terlalu besar.
Mas Arief, catatan Anda. Kita melihat.
Kita kalau lihat dari angka ini, efek ekor jas itu ya, itu bekerja ya.
Mereka yang menjadi pendukung dari kandidat, terutama pendukung utama dari kubu 01 maupun kubu 02.
PDIP dan Gerindra mendapatkan efek itu.
Jadi mereka ikut atas popularitas dari si kandidat presidennya gitu.
Nah, yang lain-lain saya lihat.
PKB juga dapat.
Ya, PKB juga tentu saja.
Golkar misalnya, Golkar itu apakah captive marketnya segitu atau dia berhasil mencuri kejokowian dari PDI Perjuangan?
Kalau lihat peta itu kayaknya captive market, suara tradisional.
Suara tradisional Golkar ya.
8% ini. Ya kan segitu-segitu aja sebenarnya.
Juga menarik ya.
Mas Arief ya, karena banyak di survei-survei terakhir juga dikatakan apa.
Turun dan bahkan ancaman tidak.
Saya kira PKS ini kan kita bisa katakan ini sebagai partai kader ya.
Termasuk faktor Fahri juga kita Anies Mata juga kita harus pertimbangkan jadi variabel. Apa?
Namanya mobilisasi dan sebagainya itu jauh lebih mudah sebenarnya dilakukan karena mereka memang partai kader.
Kader itu terjalin.
Mas Elvan, catatan Anda terakhir, 1 menit.
Kalau saya melihat ada yang menarik adalah PDIP.
Kenapa dia suaranya segitu di luar negeri?
Dia suaranya digunting sama PSI Partai Baru.
Dan di internal TKN itu memang agak tegang nih dua partai ini karena memang berebut suara gitu.
Sama-sama berebut ya, sama-sama merah.
Yang menarik adalah ada PKB yang dia punya nomor satu sama dengan nomor capresnya.
Tapi dia ya bersaing ketat dengan Nasdem dan dengan PKS kan ya tidak.
Maksudnya di papan tengah dia.
PKS PAN itu unik karena mereka mengklaim gitu.
Gelombang 212 dan lain-lain politik identitas itu justru menguntungkan mereka berdua.
Bukan ke capresnya.
Dan itu termanifestasi dari hasil itu ya?
Tentu seluruh analisa itu kalau kita pakai data hitung cepat kan gitu.
Nah, itu cepat ya.
Dan biasanya dalam tradisi demokrasi kita, data hitung cepat tidak terlalu berbeda.
Kalau kita nggak percaya hitung cepat, kita nggak punya diskusi ini.
Hitungan lambat. Baik.
Lagi akhir diskusi ini tentu saja kita akan terus menunggu bagaimana proses penghitungan yang resmi di KPU.
Jadi ya, intinya pesan malam hari ini, yang menang jangan sombong, yang kalah jangan ribut.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.